Rencana pra-rekonstruksi kasus mutilasi perempuan hamil di Cikupa, Tangerang ditunda.
Seharusnya rekonstruksi dilakukan pada pukul 10 pagi tadi.
Inilah kondisi di sekitar tempat kejadian perkara ditemukan jasad Nur Atika di Kampung Telagasari, Cikupang, Tangerang.
Ratusan orang ingin melihat lebih dekat jalannya prarekonstruksi kasus mutilasi sekaligus tersangka utamanya.
Kondisi tempat kejadian perkara yang tidak kondusif dengan banyaknya warga yang berkumpul di sekitar TKP.
Membuat polisi terpaksa menunda prarekonstruksi.
Sedianya rekonstruksi akan dilakukan oleh Polres Tangerang dan Polsek Cikupa, Banten Sabtu pagi.
Selain tersangka utama, polisi juga menahan saksi kunci utama yang merupakan rekan tersangka.
Nah, hari ini rencana prarekonstruksi yang nanti menjadi
Batu pijakan pada pemeriksaan lanjutan terhadap para saksi maupun tersangka.
Terpaksa ditunda mengingat kondisi di tempat kejadian perkara, massa yang begitu banyak.
Dan kami menghindari.